Anda masih di CNN Indonesian Newsroom, menikmati liburan bersama dengan keluarga.
Nggak harus berwisata keluar kota ya.
Nah, berlibur di taman kota bersama dengan keluarga bisa jadi pilihan liburan hemat serta murah meriah.
Salah satunya adalah Taman Suropati yang masih menjadi pilihan untuk menghabiskan waktu liburan dengan keluarga.
Nah, taman yang terletak di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini ramai dikunjungi keluarga sambil berpiknik di sore hari.
Suasana yang nyaman dan juga sejuk menjadi magnet tersendiri untuk pengunjung memilih menghabiskan waktu di sini sambil mengajak seluruh keluarganya.
Tidak hanya piknik, para pengunjung juga banyak yang menikmati waktunya dengan membaca di taman hingga berolahraga.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Rizky Renadi di kawasan Taman Suropati, Jakarta.
Apa sih yang membuat Taman Suropati menjadi magnet untuk berlibur di Taman Kota walaupun kita tahu besok mulai masuk begitu ya warga Jakarta.
Tapi mereka menyempatkan diri untuk berlibur.
Kenapa memilih Taman Kota?
Taman kota yang tepat berada di pusat Jakarta atau di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini masih menjadi magnet tersendiri nih bagi warga Jakarta.
Ataupun di sekitar Jabodetabek untuk datang ke sini menghabiskan waktu berlibur bersama keluarga.
Saya sempat berbincang dengan beberapa keluarga yang berada di sini. Mereka memilih kawasan Taman Suropati karena suasananya yang masih nyaman, merasa aman, asri, banyak pepohonan, udara yang segar. Itu menjadi salah satu magnet kenapa mereka memilih untuk datang sini.
Langsung saja saya tunjukkan sekarang kondisi di Taman Suropati ya di hari Minggu sore ini dapat dilihat memang cukup ramai, bahkan ini bisa dikatakan lebih ramai daripada tadi siang saat saya datang ke sini.
Makin sore makin ramai, keluarga yang datang pun.
Semuanya datang membawa anaknya, lengkap bersama keluarganya, menikmati Taman Suropati, menikmati suasana yang ada di sini, air mancur, keramaian, indahnya kondisi Taman Suropati ini, suasana yang segar.
Bahkan tidak hanya itu, di sini tidak hanya duduk berpiknik saja, namun yang olahraga pun masih banyak di kawasan Taman Suropati ini sendiri.
Dapat dilihat banyaknya anak kecil.
Keluarga datang ke sini semuanya menikmati karena memang rata-rata ketika saya berbincang dengan keluarga yang datang ke sini.
Momen waktu libur yang hanya tinggal satu hari atau hari ini saja, karena besok sudah mulai bekerja, menjadi salah satu alasan kenapa mereka memilih taman kota yang lokasinya ada di pusat kota Jakarta.
Sekarang saya akan berbincang dengan salah satu keluarga yang sudah ada di kawasan Taman Suropati ini. Langsung saja kita ngobrol-ngobrol nih sama keluarga kecil. Iya.
Dengan ibu siapa?
Ibu Rama berasal dari mana?
Dari sini sama siapa aja nih?
Dari Jakarta Timur, dari Cakung.
Ke sini ya sama keluarga aja nih, anak dua, terus satu lagi lagi main.
Mana yang satu lagi, mana anaknya?
Puspa, kamu adiknya Presidia Puspa bukan ya?
Ibu, saya pengen tahu nih.
Berlibur kan rata-rata ke tempat wisata atau keluar kota jauh-jauh nih.
Nah, kenapa Ibu sekeluarga ini memilih untuk berlibur di Taman Kota, tepatnya di Taman Suropati?
Selain deket juga ya, terjangkau juga, udah gitu nyaman sih buat ngajak anak-anak nih, aman juga tempatnya.
Udah sih itu aja.
Nah, Ibu, ini sebenarnya kan sekarang udah mulai rame.
kalau tadi waktu datang kan masih belum sepi
Gimana nih suasananya, ada perubahan nggak sih?
Lebih seru aja kalau rame sih.
Jadi anak-anak juga lebih senang mainnya juga.
Nggak terlalu sepi.
Udah gitu kan juga adem gini kan.
Jadi nggak jauh-jauh sih.
Pokoknya deket lah, yang deket-deket aja.
Terima kasih Ibu ya.
Selamat menikmati waktu bersama keluarga Bapak.
Terima kasih juga.
Terima kasih ya.
Itu dia Puspa.
Salah satu keluarga yang saya sempat wawancarai.
Dengan anak yang paling besar.
Ternyata namanya sama dengan Puspa ya.
Di sini juga tidak hanya ada keluarga yang berpiknik.
Namun juga ada banyak pedagang yang berada di sekitar Taman Suropati.
Jadi keluarga-keluarga yang datang ke sini juga bisa dapat membeli makanan.
Dan tidak hanya itu.
Di kawasan Taman Suropati ini juga ada 6 patung atau 6 situs.
Yang dibangun oleh 6 seniman yang berasal dari 6 negara pendiri ASEAN.
Situs-situs itu ada di sebelah kiri saya salah satunya.
Kemudian situs-situs besarnya ada di samping kanan.
Tersebar di kawasan Taman Suropati.
Tidak hanya itu.
Pengunjung atau wisatawan atau warga DKI yang datang ke Taman Suropati.
Juga dapat dihibur dengan air mancur.
Dan juga ada.
Hewan-hewan atau burung yang ada di Taman Suropati ini.
Tapi memang mayoritas kebanyakan keluarga yang datang ke sini.
Hanya berpiknik atau duduk santai.
Menikmati suasana dan segarnya udara yang berada di kawasan Taman Suropati.
Kembali kepada Anda, Puspa.
Terima kasih banyak.
Selamat juga libur di sana.
Harusnya bawa keluarga kecilnya juga dong.
Atau kalau belum punya ya nggak apa-apa sama campers atau kameramen kita ya.
Terima kasih banyak laporannya Rizky Renardi.
Produser lapangan CNN Indonesia.